Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyebut
Ada pertemuan antara Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Di sela-sela rangkaian agenda World Water Forum ke-10 di Bali.
Luhut mengatakan keduanya berbincang banyak tentang berbagai hal.
Dan menurutnya, Elon tampak senang dengan pertemuan tersebut.
Luhut juga menyebut bahwa momen pertemuan itu sangat baik.
Mengingat Presiden Joko Widodo telah memperkenalkan Prabowo.
Sebagai presiden penerusnya di hadapan tamu undangan World Water Forum Senin lalu.
Pak Prabowo sudah bertemu juga dengan Elon Musk.
Dan saya dengar Elon Musk juga.
Waktu cerita sama saya sangat senang dengan pertemuannya dengan Pak Prabowo.
Ya, jadi bagus semua.